Kabar pembebasan sandera oleh kelompok penculik di Filipina Selatan disambut gembira.
Terutama bagi keluarga awak kapal di Tarakan, Kalimantan Utara.
Rumah keluarga anak buah kapal Samsir dipadati kerabat sesaat setelah Presiden Joko Widodo mengumumkan 4 awak kapal tunda Henry sudah dibebaskan.
Beberapa kerabat bahkan melakukan sujud syukur.
Walau sudah mendengar kabar pembebasan, keluarga mengaku belum tahu kapan Samsir kembali ke tanah air.
Saat ini keluarga masih menunggu informasi lanjutan dari pemerintah.
Karena dia sudah dilepaskan dari Filipina.
Penyekapan dari Abu Sayyaf ya.
Iya, penyekapan dari Abu Sayyaf.
Rasa syukur yang bagaimana dirasakan atau diucapkan tadi tentunya?
Kami bersyukur kepada Allah lah telah ini sudah dibebaskan Samsir.
Selanjutnya tadi keluarga niatnya mau acara syukuran gitu ya?
Insya Allah di kampung, insya Allah acara syukuran.
kegembiraan anak buah
Atas pembebasan 4 sandera oleh kelompok Abu Sayyaf juga dialami keluarga Kapten Kapal TB Henry Arianto Misnan di Bekasi, Jawa Barat.
Ya, dan mereka pun berharap bahwa Arianto Misnan bisa segera berkumpul dengan keluarga.